Asal ada duitnya, gampang.
Saya udah bilang, soal biaya nggak usah pikirin.
Saya bayar semuanya.
Dan satu hal lagi.
Tolong rahasiakan identitas saya.
Mama selalu berdoa.
Kamu mau mendoakan adik kamu?
Nanti setelah keluar.
Dia bisa berubah.
Jadi anak yang lebih baik.
Kamu luar biasa.
Oma kenapa, Opa?
Jadi saking kangennya sampai nangis.
Ya sayang.
kamu selalu jadi anak yang baik

aku juga ingin berubah
Mbak, saya udah isi formulirnya.
Ini sekalian saya sertakan sampelnya.
Untung aku masih menyimpan ini.
Semuanya harus terungkap.
Aku harus bisa secepatnya buktikan.
Saya ke sana sekarang ya.
Oke, sampai ketemu.
Ah, itu Rosa udah datang.
Aduh, ya ampun.
Senang ketemu kamu lagi sayang.
Makin cantik loh.
Kita bertiga aja nih.
Enggak, aku ajak.
Satu teman lagi.
Gimana? Betah di sini?
Nah, itu teman kita datang.
Aku gak nyangka dia datang juga.
Karina masih keras kepala membela Elsa.
Kamu undang Karina juga?
Iya, dia kan teman kita juga.
Aduh, kamu gak tahu ya?
Karina sama Rosa itu lagi ada masalah.
Jadi mantunya Karina itu.
Aku kan.
Nggak tahu.
Aku kan baru datang.
Om minta kamu tarik ucapan kamu tadi.
Memang itu kenyataannya.
Aku rela di penjara, Om.
Buat buktiin ke Elsa.
Kalau aku lebih baik daripada Nino.
Biar mata Elsa kebuka, Om.
Justru mata kamu yang belum kebuka, Rick.
Kamu sampai sekarang belum juga sadar.
Kalau Elsa itu tidak akan pernah memilih kamu.
Dan dia cinta sama suaminya.
Paham kamu, Rick?
Dan di saat itu.
Siapa lagi yang ada buat Elsa kalau bukan aku?
Gue capek bicara sama lo.
Ujung-ujungnya tuh sama aja.
Udah gak waras ya, Rick?
Dengan begini apa masih ada kemungkinan, Pak?
Untuk bisa membela keponakan saya.
Nanti saya akan pelajari dulu.
Dan akan mencari kemungkinan.
Untuk itu, Pak.
Tapi Pak Riki harus kooperatif.
Dan mau memberi keterangan yang sebenar-benarnya.
Melakukan pemeriksaan pada Pak Riki.
Anda orangnya?
Sisanya setelah semuanya selesai dan hasilnya keluar.
Sampel ini cukup nggak?
Asal ada duitnya, gampang.
Saya udah bilang.
Soal biaya nggak usah pikirin.
Saya bayar semuanya.
Dan satu hal lagi.
Tolong rahasiakan identitas saya.
saya permisi dulu
aku sampai ngejepit
aku sampai ngejepit
aku sampai ngejepit
aku sampai ngejepit
Aku sambil ngambil jalan pintas seperti ini.
Semoga kali ini aku benar-benar bisa membuktikan.
Rena anak siapa sebenarnya?
Gue di US.
gue di usg untuk ngeliat anak gue
Gue. Tapi
Gak ada suami yang ngedampingin gue.

Ada juga keluarga di sisi gue.
Pertumbuhannya normal, Bu Elsa.
pertumbuhannya normal bu elsa
Mama yakin.
Kamu adalah buah cinta mama dan papa.
Anak ini adalah anak.
papa pasti seneng liat kamu

mama pasti seneng liat kamu
mama pasti seneng liat kamu
Papa pasti seneng lihat kamu.

mama pasti seneng liat kamu
mama pasti seneng liat kamu